It will help many generations of women in the future.
Zo, mau basket atau berenang?
Cuma pembawaan lu mungkin ya yang lebih diem ya. Iya. Iya. Benar-benar.
Kalau dia matinya baru, biasanya kan ayam itu sakit, mati, ya kemudian dipotong, ya itu tidak terlalu masalah.
Sampai 10 menit di atas bara api.
Sementara tersangka tergeletak di lantai.
If you can't provide a good job.
Kalau basketnya sendiri 95, tapi ya udah yang dikirim ke Asia itu U18 itu 98.
Psikologi forensik memang pada dasarnya.
Jadi ntar kita kasih tiga statement.
Cerita bocorin ya. Ternyata katanya di media sosial.
Kita harus mensukseskan pemerintahan ini dengan kiprah kita gitu loh.
That they want to focus on to showcase tangible.
Menunjukkan skala konflik yang mengerikan.